Sebuah ambulans dihalangi mobil pribadi yang memutar balik di kota Depok, Jawa Barat, Saudara.
Polisi tengah menyelidiki kasus ini dan telah mengantongi identitas pemilik mobil pribadi tersebut.
Terlihat ambulans yang sedang mengantar pasien terhalang oleh mobil berwarna hitam yang sedang putar balik.
Hingga menghalangi laju ambulans.
Bukannya segera memutar balik, sang sopir mobil hitam ini malah turun ke jalan dan justru menegur sopir ambulans.
Polisi menyebut sudah mengantongi identitas pemilik mobil dan akan melakukan pemeriksaan.
Serta pengecekan keabsahan surat-surat mobil.
Jika terbukti melanggar akan dikenakan tilang.